Bandara Internasional Jawa Barat atau BIJB Kertajati menjadi bandara kedua terbesar di Indonesia.
Setelah Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
BIJB Kertajati terletak di Majalengka, Jawa Barat, sekitar 68 km dari Bandung.
Akses BIJB terjamin dengan adanya jalan raya dan kereta api.
Yang menghubungkan Bandung, Kertajati, dan Cirebon.
Kemudahan tengah dibangun jalan tol Cisumdawu yang menghubungkan Bandung dan Kertajati.
Ada juga Tol Cipali yang menghubungkan Kertajati dan kawasan industri Karawang.
Yang juga jalur langsung ke Pelabuhan Cirebon.
BIJB ini dibangun di atas lahan 1.800 hektar.
Total area bangunan terminal penumpang adalah 121.000 meter persegi.
Yang bisa menampung 5 juta penumpang per tahun.
Dan akan bisa menampung 18 juta lalu lintas penumpang di tahun berikutnya.
Setelah beroperasi, BIJB akan melayani penerbangan rute Denpasar, Surabaya, Makassar, Balikpapan, dan Medan.
Untuk sementara, BIJB akan menjadi Bandara Embarkasi Haji Antasari.
untuk sementara bijb akan menjadi bandara embarkasi haji antara